Lebih dari 800 orang peserta mengikuti acara Fun Walk PWI Pusat 2022.
Acara Jalan Santai ini digelar dalam rangka HUT ke-62 Ikatan Keluarga Wartawan Indonesia atau IKWI.
Berlangsung dari halaman Gedung Dewan Pers di kawasan Kebon Sirih, Jakarta Pusat.
Acara jalan santai ini tak hanya diikuti oleh keluarga wartawan saja.
Namun juga diikuti oleh masyarakat umum dari berbagai usia.
Mengusung tema memupuk kebersamaan dalam kegembiraan.
Bendera start acara jalan santai ini dikibarkan oleh Kapus Pen TNI Laksamana Muda Julius Wijoyono.
Yang didampingi Ketua PWI Pusat Atal Depari dan Sekjen PWI Pusat Mirza Zulhadi.
Usai jalan santai, para peserta juga disuguhi hiburan musik.
Serta beragam door prize menarik yang sudah disiapkan oleh panitia.
Karena Fun Walk itu ada tiga poin yang menarik.
Ya, fun walk itu identik dengan silaturahmi.
Hari ini karena memang diundang keluarga-keluarga pers.
Sudah berapa tahun nggak ketemu, ketemu hari ini. Kamera, Bang. Ini silaturahmi yang luar biasa.
Bahagia. Itu satu silaturahmi.
Kedua olahraga, namanya juga fun walk.
Itu ada olahraga yang ringan.